Pulau Jawa mempunyai peran penting dalam kompetisi politik Indonesia.
Hal ini terlihat pada Pilkada serentak 2018.
Bagi partai politik, perhelatan Pilkada 2018 ini bernilai strategis.
Pilkada 2018 ini dapat dikatakan sebagai pemanasan atau juga batu lompatan.
Bagi partai politik sebelum menghadapi pemilu legislatif dan juga presiden di tahun 2019.
Ada banyak warna bendera partai yang akan memperebutkan kue kekuasaan di Pulau Jawa.
Pada Pilkada serentak 2018 ini, tiga provinsi penyumbang pemilih terbanyak yaitu Jawa Barat, Jawa Tengah, dan juga Jawa Timur.
Ada 8 pasang calon gubernur dan juga calon wakil gubernur.
Yakni Jawa Barat memiliki 4 pasang calon gubernur dan juga wakil gubernur yang akan berkontestasi.
Kemudian ada juga Jawa Tengah dengan dua pasang calon gubernur dan juga calon wakil gubernur.
Sementara di Jawa Timur, kontestasi pilkada serentak diikuti oleh dua pasang calon gubernur dan juga calon wakil gubernur.
Mereka berkampanye menjual figur dan juga program kerja mereka masing-masing.
Bisa dibayangkan begitu penting dan juga strategisnya pertarungan pilkada di ketiga provinsi ini.
Tak hanya sebagai ajang pemanasan, hasil Pilkada 2018 di Pulau Jawa akan dijadikan sebagai gambaran bagi pemilihan presiden.
Keberhasilan kader partai yang terpilih sebagai kepala daerah di Pilkada 2018.
Menunjukkan mesin partai di daerah bisa diandalkan.
Apalagi jika kader partai yang terpilih ini bukan tokoh terpopuler ataupun memiliki elektabilitas tertinggi.
Di Jawa Barat, konfigurasi dukungan partai politik terpecah kepada empat pasangan calon.
Pasangan Ridwan Kamil dan juga UU Ruzhanul Ulum didukung partai politik P3, PKB, Nasdem, dan juga Partai Hanura.
Sementara pasangan nomor urut 2 Tubagus Hasanuddin dan juga Anton Charliyan didukung oleh PDI.
Perjuangan yang memiliki 20 kursi DPRD di Provinsi Jawa Barat.
Selanjutnya, pasangan nomor urut 3, Sudrajat Ahmad Syaikhu didukung oleh Partai Gerindra, PKS, dan juga Partai Amanat Nasional.
Pasangan nomor urut 4, Deddy Mizwar dan juga Dedi Mulyadi, didukung oleh Partai Demokrat dan juga Golkar.
Kita beralih ke Jawa Tengah.
Konfigurasi dukungan partai politik di Jawa Tengah terbagi kepada dua pasang calon.
Ganjar Pranowo dan juga Taj Yasin didukung oleh PDIP, Nasdem, P3, Demokrat, dan juga Golkar.
Sudirman Said dan juga Ida Fauziah didukung oleh PKB, Gerindra, PKS, dan juga PAN.
Seperti yang bisa Anda lihat di layar televisi Anda.
Sama dengan Jawa Tengah, dukungan partai politik Jawa Timur pecah kepada dua kutub pasangan calon.
Yaitu Khofifah Indar Parawansa dan juga Emil Dardak yang didukung oleh Partai Demokrat, Golkar, Nasdem dan juga P3. Tak lupa.
Dan juga PAN yang juga mendukung pasangan nomor urut 1 ini.
Kemudian pasangan nomor urut 2, Syaifullah Yusuf atau Gus Ipul dan juga Putih Guntur Soekarno Putri didukung oleh Partai PKB, PDIP, PKS, Gerindra.
Bagi Gus Ipul dan juga Khofifah, pertarungan politik kali ini bukan barang baru.
Sebab mereka pernah bersaing pada Pilgub 2008 dan juga 2013.
Bedanya partai pendukung dan juga pasangan mereka kali ini berbeda.
Selain sebagai lumbung beras, ternyata Provinsi Jawa Barat adalah lumbung suara.
Populasi pemilih membuat provinsi ini menjadi primadona.
Pada pemilihan Presiden 2014, pasangan Jokowi dan juga Jusuf Kalla kalah telak di Provinsi Jawa Barat yang dipimpin Gubernur dari PKS Ahmad Heryawan.
Selisih suaranya juga cukup besar, yaitu mencapai 4.637.066 suara.
Dan juga masih di Pilpres 2014, pasangan Prabowo Hatta meraih 14.167.381 suara.
Sementara pasangan Jokowi Jusuf Kalla meraih 9.530.315 suara.
Andai saja pada pemilihan presiden 2014 lalu pasangan Joko Widodo dan juga Jusuf Kalla, presiden dan juga wakil presiden kita tidak menang mutlak di Provinsi Jawa Tengah dan juga tiga provinsi lain.
Seperti Bali, Sulawesi Selatan, dan juga Papua.
Maka hasil Pilpres 2014 akan berbeda.
Walaupun jalan politik menuju Pilpres 2019 akan sangat dinamis, tetapi Pilkada 2018.
Di Pulau Jawa sedikit banyaknya akan menjadi teropong untuk menggambarkan seperti apa warna dan juga hasil Pilpres pada 2019 mendatang.